Catherine kok lama ya di toiletnya?
Apa saya susul aja?
Adi, makasih banyak ya kamu udah datang.
Sebelum kamu datang.
Aku takut banget nih.
Ini disuapin mama.
Jangan gak makan.
Gak bisa bareng bareng lagi sama mama kayak waktu itu.
Ya kan ntar mama sedih, Rena juga sedih.
Sekarang makan aja yuk.
Rena mau sakit.
Gak bareng bareng mama lagi kayak kemarin, mau?
Yaudah, kalau nggak mau sakit kita makan malam ya.
Supaya Rena tetap sehat.
Nggak jatuh sakit lagi.
Bisa bareng bareng sama mama terus, yes.
Makan malam ya.
Yaudah nanti abis makan malam beres-beres.
Cuci kaki, sikat gigi, cuci tangan, ganti baju.
Sekarang makan dulu.
Feeling gue kayak bener nih.
Emang ada yang ditutup tutupin soal Andin.
Gue takut banget.
Din, lu bebe aja dong, Din.
Jangan bikin gue khawatir gini.
Aku punya feeling Elsa tuh masih hidup.
Elsa selamat kok, Pa.
Kan papa tahu anak kita kuat.
Makanya Elsa nggak ada waktu kita cari-cari, tim SAR cari juga.
Jadi kita nggak boleh nyerah.
Kita harus cari lagi.
Kamu mau kan nyari Elsa?
Ya pasti mau lah, Ma.
Kita gak akan nyerah, Ma.
Kita akan terus cari Elsa.
Kamu udah kasih tahu Nino sama Andin?
Kalau gitu ya.
Kok gak diangkat, Pa?
Gak biasanya Andin gak angkat telepon.
Assalamualaikum, selamat malam.
Waalaikumsalam, Pak. Selamat malam.
Saya mau ketemu dengan Pak Al.
Mas Al udah nungguin Pak Sanusi dari tadi.
Kiki anterin Pak Sanusi ke ruang kerjanya Mas Al ya.
Terima kasih ya, Ki.
Sama-sama, Pak. Mari.
Tolong tutup pintunya.
apa yang mana yang mau disadar pak
Saya sarankan sebaiknya pakai perangkap laptop.
Yaudah pakai laptop saya aja.
Pakai laptop gua aja.
Gue bisa cek.
Oh gitu, yaudah.
Pak, sambil menunggu laptopnya saya izin ke toilet dulu, Pak.
Gimana Elsa ma? Udah ketemu?
Dan mama mau kasih kabar sama kamu.
Kalau hari ini tim SAR itu.
Tapi mama ngerasa.
Kalau Elsa tuh masih hidup.
Ada orang yang menolong dia.
Sampai tadi tuh gak ketemu.
Iya kan, Al? Bisa aja kan?
Makanya mama tuh percaya.
Mama percaya kalau Elsa tuh selamat.
Kalau kamu gak sibuk, kamu bisa?
Tadi mama sempat telepon Andin.
Tapi teleponnya nggak diangkat-angkat.
Dia baik-baik aja.
Ini kalau gue kasih tau Papa Surya dan Mama Sarah.
Pasti mereka bakal cemas.
Mending gue keep dulu deh.
Kecapean ngajar kayaknya.
Jadi nggak denger.
Baik-baik aja ya.
Ya udah, salam buat Andin ya.
Tolong kamu kasih tahu.
Berita tentang Elsa.
Yang terakhir ini ya.
Al bilang katanya Andin udah ketiduran.
Tumben Andin tidur jam segini.
Mungkin kecapean kali dia, Pa.
Kenapa perasaan aku masih gak enak ya Allah?
Lindungi anak anakku ya Allah.
Pak, aku kayaknya juga mesti ngabarin soal Elsa sama Nino.
Gimana no? Masih pusing?
Dikit doang lah.
Aku coba buat tahan aja.
Ya, itu kata dokter James juga wajar, Ma.
Harus banyak istirahat ya.
Mudah-mudahan penglihatan kamu besok lebih baik ya.
Apa ada informasi dari
Mama tadi siang chat-chatan.
Sama Bu Sarah.
Tapi belum no, Elsa belum ketemu.
Mama Sarah telepon.
Apa udah ketemu?
Jadi hari ini tim SAR itu udah.
Berhenti untuk melakukan pencarian Elsa.
Tapi kamu jangan mikir soal Elsa yang aneh-aneh dulu ya.
Mama yakin kalau Elsa itu.
Ya mudah mudahan seperti itu, Ma.
Tapi kalau memang Elsa nggak kenapa-napa.
Kok dia nggak hubungin mama?
Gimana dia mau telepon mama?
Makanya dia nggak ditemuin.
Bisa aja kan, No?
Terus gimana, No?
Mama dengar katanya kamu operasi mata.
Alhamdulillah, Ma, sekarang.
Sekarang aku udah bisa ngeliat lagi karena operasinya berjalan dengan lancar.
Alhamdulillah, Mama ikut seneng ngedengarnya, Nok.
Nanti kalau urusan kamu udah selesai.
Kamu udah balik lagi ke sini.
Kamu mau kan bantuin mama cari Elsa di sini kan, No?
Begitu balik ke Jakarta aku nanti bantu untuk cari Elsa juga.
Makasih banyak ya.
Salam untuk mama papa kamu ya, No.
Gimana Noh, Elsa udah ketemu?
Sama sekali belum.
Mereka menghentikan pencarian.
Aku rasa sih Elsa.
Mama Sarah juga sepertinya.
Masih yakin kalau.
Elsa pasti bisa ditemukan.
Tapi yang jadi pertanyaan, kenapa Elsa nggak coba untuk hubungin Mama Sarah ya?
No, terus terang mama jadi sedih loh.
Ya, sejahat jahatnya Elsa.
Dia itu kan pernah jadi menantu mama yang mama sayangin dulu.
Masih jadi menantu mama.
Ya, kita terus doakan saja buat Elsa ya.
Semoga Elsa baik-baik aja dan segera ditemukan.
Papa aku kayak lagi sibuk deh.
Udah gitu takutnya papa merasa tua kalau gabung sama kita jadi gak nyambung.
Adi, kamu kenapa sih kok nggak ambil lauknya?
Kamu kan suka ikan.
Kayak baru pertama kali aja makan di rumah aku.
Gak usah canggung gitu ya.
Catherine, kamu juga harus makan ikan loh.
Ikan bagus buat kesehatan mata.
Udah jangan sungkan-sungkan, yuk makan.
Adi, kamu kenapa sih kok nggak ambil lauknya?
Kamu kan suka ikan.
Kayak baru pertama kali aja makan di rumah aku.
Gak usah canggung gitu ya.
Catherine, kamu juga harus makan ikan loh.
Ikan bagus buat kesehatan mata.
Udah jangan sungkan-sungkan yuk makan.
Permisi, Non.
Kamu suka masak gak, Kat?
Masakan Catherine enak kok.
Iya, aku suka banget masak.
Kalau gitu, kita kapan-kapan masak bareng yuk.
Kemarin aku sama Adi masak bareng loh.
Kita masak omelet.
Seru banget deh.
Terus Adi nih ya, baru aja motong-motong bawang bombay.
Matanya udah kepedesan.
Aku mau tiupin deh.
Terus dia udah keburu gak kuat.
Adi, pelan-pelan minumnya.
Itu ntar durinya kalau kena tenggorokan sakit loh.
Adi kan beliin aku buku masakan yang lengkap banget.
Gimana kalau kita lihat-lihat dulu menunya apa?
Biar kita tahu nanti kita mau masak apa.
Mas, aku kayaknya harus ke kamar mandi deh.
Kamu tahu nggak kamar mandinya di mana?
Rumahnya gede banget.
Biar saya antar aja.
Jadi kamu tuh abis masak-masak sama Bella.
Tapi karena Bella mau masak omelet, saya jadi mau.
Ya kan kamu pernah bilang.
Kalau kamu suka sarapan sama omelet.
Jadi saya mau belajar.
Kamu tuh pintar banget ya gombalnya.
Aku mau marah sampai nggak bisa loh.
Serius, saya memang pengen masakin buat kamu.
Yaudah, berarti kamu harus masakin aku.
Aku tunggu ya, kamu masih utang sama aku masakin omelet.
Sekarang saya udah bisa kok.
Karena saya udah minta mama saya buat ngajarin juga.
Ini.
aku mau ke rumah
Rapi.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Kamu.
Bisa-bisanya Randy mesra-mesraan dengan Catherine di rumah ini.
Apa dia gak mikir kalau Jesse bisa ngeliat?
Kok Adi sama Catherine gak ada?
Pada ke mana ya?
Adi sama Catherine ke mana ya?
Pak Adi sama Bu Catherine lagi kamar mandi, Non.
Saya udah ajak kamu ke.
Situasi seperti ini.
Pasti berat buat kamu.
Aku ngerti kok.
Adi sama Catherine sama-sama kebelet pengen ke toilet bareng atau kenapa?
Aku yang mau ke toilet, cuman karena baru pertama kali ke sini kan.
Gak tahu toiletnya di mana.
Harusnya kamu panggil aku aja tadi.
Atau enggak minta tolong Bibi.
Itu kamar mandi di situ kayak.
Kalau gitu makasih ya, Mas Adi.
Kamu balik aja sama Jessy ke sana, nanti abis dari toilet aku ke sana.
Tunggu situ ya.
Sebentar lagi selesai, Pak.
Nah, sudah, Pak.
Saya coba tes dulu ya, Pak.
Nah, sudah berhasil, Pak.
Itu ada notifikasinya.
Itu artinya nanti ketika penculik telepon lo, gue bisa langsung bergerak juga.
Makasih, Pak Sanusi.
Kalau gitu gue balik ya.
Istri gue udah lama.
Makasih banyak ya, sorry gue repotin lo terus.
Insya Allah gue bisa bantu terus.
Kalau begitu saya juga pamit pulang dulu, Pak.
Terima kasih banyak pak ya.
Salam buat Michi ya.
Kamu harus baik-baik aja ya, Andin.
Kan kita udah janji.
Mau cari nama anak kita.
Kita cari sama-sama ya.
Jadi kamu harus baik-baik aja.
Seandainya tadi saya yang ada di sana.
Saya pasti akan lindungi kamu, Nin.
Pasti akan lindungi kamu sampai nafas terakhir saya.
Tumben banget Andin gak angkat telepon dari gue.
Gue samperin ke rumahnya Andin kali ya.
Daripada gue kepikiran terus.
Kok belum tidur?
Udah jam berapa ini?
Tapi nggak diangkat.
Kamu masih sibuk nak?
Tapi aku kangen mama.
Sebentar aja, Pa.
Pasti sudah dari tadi Papa lakuin.
Sekarang istirahat aja ya.
Mama besok pulang kok.
Sekarang bobo yuk.
Pasti dia besok pulang.
Dan kami akan bersama-sama lagi pasti.
Sakit perut ya?
Perasaan tadi gak makan apa-apa deh.
Mulus banget lagi.
Kita boleh bicara sebentar nggak?
Gak apa-apa ya.
Catherine, saya tahu.
Randy udah cerita segalanya tentang Jesse.
Saya cuman sekedar bertanya aja sih sama kamu.
Apakah kamu sudah pernah cerita ke orang lain mengenai keadaan Jesse?
Saya nggak pernah cerita soal Jesse ke siapa pun, Pak.
Tapi itu juga karena permintaan Mas Randy sendiri.
Oke, saya hargain itu.
Kalau gitu saya permisi.
Kamu tahu semua yang saya punya.
Seisi rumah ini.
Nggak ada artinya kalau putri saya masih dalam keadaan seperti ini.
Dia tidak bahagia.
You.
Sepertinya cuma ada satu orang yang bisa membuat Jesse bahagia.
Kamu tahu orang itu siapa?
Ada sesuatu yang bisa saya berikan.
Berikan ke kamu sebagai timbal balik kamu relakan Randy.
Semuanya, Catherine. Semua yang saya punya tidak cukup untuk dia.
Adi adalah dunianya Jessica.
Adi adalah segalanya bagi Jessica.
Tidak ada yang lain lagi.
Tamu ya.
Sebenarnya nggak sopan sih gue bertamu malam-malam begini.
Tapi gue bener-bener kepikiran sama Andin.
Pak Rafael ya, temennya Bu Andin?
Betul, Pak. Andinnya ada, Pak?
Oh, Bu Andinnya nggak ada. Bu Andin lagi dinas.
Ini ada apa ya sebenarnya?
Kenapa Kiki, Pak Satpam, bilang Andin dinas?
Padahal kan di kampus nggak ada tugas dinas.
Kalau Pak Alnya ada?
Ya kalau Pak Bos sih ada.
Tapi udah ada janji apa belum?
Saya belum buat janji sih. Cuma saya harus ketemu sama Pak Al.
Oke, kalau begitu Uya telepon Pak Bos dulu.
Oh iya, kenapa?
Pak Bos, ini di depan ada Pak Rafael, katanya mau ketemu Pak Bos.
Rafael ngapain ke sini?
Oke, suruh masuk aja. Saya tunggu di ruang tamu ya.
Baik, Pak Bos. Kata Pak Bos silakan masuk.
Kalian nanti saya antar ke dalam.
You and Pak Rija tunggu di sini, jagain gerbang.
I mau antar Pak Rafael ke ruang tengah.
Mendingan lu antar aja ke dalam.
Apaan tadi gua kata begitu? Ah, gua jedodin lu.
Marah mulu dia, Pak.
Pak Rafael, silakan tunggu Pak Bos di sini aja.
Makasih, Pak Uya.
Enggak usah, Pak.
Saya di sini cuma sebentar kok.
Maaf kalau saya datangnya malam-malam, Pak.
Ya, gak apa-apa.
Ada apa ya?
Kedatangan saya ke sini ada yang mau saya tanyakan tentang Andin, Pak.
Jadi gini, Pak.
Andin hari ini nggak masuk ngajar.
Terus kata Kiki, dia lagi ada tugas dinas dari kampus, Pak.
Tapi setahu saya, hari ini nggak ada tugas dinas dari kampus, Pak.
Makanya saya datang ke sini untuk mastiin keadaannya Andin.
saya khawatir sama dia
Soalnya dari tadi Andin saya teleponin nggak diangkat-angkat.
Gue rasa gak ada gunanya juga gue bohong sama Rafael.
Mungkin dia bisa bantu.
Andin ada kan, Pak?
Dia baik-baik aja kan?
Jadi begini, Rafael.
Ada kejadian kurang mengenakan yang terjadi kepada Andin tadi pagi sebelum berangkat ke kampus.
Tolong ini dirahasiakan dulu ya.
Karena belum banyak orang yang tahu.
Satpam-satpam saya sendiri pun juga nggak ada yang tahu.
Saya nggak mau hal ini sampai bocor ke telinga anak saya.
Saya takut dia jadi cemas.
Jadi Bu Andin hari ini nggak masuk?
Emang Bu Andin biasanya ngajar jam berapa?
Terus kelasnya juga tiap hari.
Nggak tiap hari.
Kelasnya seminggu dua kali.
Pagi sih.
Jam seginian lah.
Saya baru ingat.
Tempo hari ada yang tanya-tanya soal Andin.
Gak kenal sama orang itu, Pak.
Tapi dia tanya-tanya soal jadwalnya Andin.
Kapan Andin ngajar?
Tapi kayaknya orang itu tahu.
Kalau hari ini Andin ngajar.
Saya tahu, Pak.
Ada sedikit berjanggut dan kelihatan masih muda, Pak.
Tapi nggak mungkin kalau Iqbal.
Dia kan buronan, gak akan berani dia muncul di kampus Andin tanpa menutupi wajahnya seperti itu kan.
Abang tenang aja.
Gue bakal jagain rumah ini.
Atau jangan-jangan temannya Iqbal yang waktu itu.
Pak Al kenal sama orang itu, Pak?
Saya juga nggak tahu.
Kalau Bapak butuh bantuan saya siap, Pak.
Terima kasih banyak ya.
Yaudah kalau gitu saya permisi pulang, Pak.
Catherine kok lama ya di toiletnya?
Apa saya susul aja?
Makasih banyak ya kamu udah datang.
Sebelum kamu datang, aku takut banget nih. Takut? Takut kenapa? Aku takut banget nih. Aku takut banget laki-laki itu gangguin.
Aku lagi. Aku merinding tiap kali aku ingat kejadian itu.
Tenang, kamu tenang, oke? Sekarang gak ada yang.
Ganggu kamu lagi. Kamu udah aman. Ya. Oke. Tenang. Iya, kamu benar, Di. Aku udah aman sekarang. Aku udah.
Udah ada kamu. Mungkin nyasar kali ya. Saya coba cari dulu ya. Maaf ya lama, soalnya perutku.

Tadi kan kamu berangkat ke.
Sini bareng saya. Saya antar pulang ya. Tapi kan lagi ngobrol. Enggak. Saya nggak bakal biarin kamu pergi.
Sendirian. Oke. Nah, ini dia nih, Kat.
Catherine, semoga kamu cepat sembuh ya.
Makasih ya.
Nyetir mobilnya jangan ngebut-ngebut.
Aku bisa sendiri kok.

Kok berhenti, Mas?
Perut kamu masih sakit ya?
Kita ke dokter aja yuk.
Biar langsung diobatin perut kamu.
Udah, aku gak apa-apa.
Sekarang yang terpenting kamu anterin aku pulang.
Mas sudah anterin aku pulang sekarang.
Di saat hatiku sudah tak mampu lagi pergi darinya.